Berkas perkaranya Andin.
Itu jadinya pakai pengacara siapa sih?
Ditemenin sama.
Temen lamanya Andin itu namanya.
Dia yang waktu itu gue lihat keluar.
Dari kantor pengacara Bakti.
Pantes gue kayak pernah kenal.
Ternyata dia teman kuliahnya Mbak Andin.
Ternyata dia lagi nyelidikin kasus ini sama papa.
Aku pernah lihat dia, Ma.
Kamu udah pernah ketemu sama orangnya?
Enggak, aku nggak ketemu langsung sama dia.
Waktu nemenin Nino ke kantor pengacara Bakti.
Aku ngeliat Rafael keluar dari kantor itu.
Rafael ngedapetin berkas kasusnya Andin yang waktu itu.
Karena katanya sore ini dia mau ambil berkas itu.
Kalau dia baca.
Dan dia selidiki kasus ini dari awal.
Mama juga gak tahu, sayang.
Mencegah supaya Rafael nggak bisa ngedapetin berkas kasusnya Andin yang dulu itu.
Mama tahu nggak nama pengacaranya siapa?
Tuh mama gak tanya tadi.
Oke, sekarang gini, Ma.
Tapi mama inget.
Ya, jangan sampai papa curiga.
Nanti Mama coba cari tahu ya.
Gue harus gagalin penyelidikan papa sama Rafael.